Selasa pagi, arus lalu lintas di Jalan Tol Halim menuju Cawang ramai lancar.
Sejumlah kendaraan dari arah Bekasi menuju Jakarta juga ramai lancar.
Meskipun pembatasan sosial berskala besar masih diterapkan.
Kondisi tak jauh berbeda terpantau di pintu keluar tol Jakarta Tangerang.
Kendaraan-kendaraan dari arah Tangerang tersendat ketika akan keluar exit tol Tomang.
Pemandangan kemacetan di kala PSBB seperti ini menjadi hal yang jamak ditemui beberapa hari belakangan.
Berdasarkan data dari TomTom Traffic Index, tergambar selama sepekan PSBB terakhir.
Tren kemacetan di Jakarta justru meningkat, khususnya di jam 5 sore atau jam pulang kantor.
Pada Senin lalu bahkan tingkat kemacetan Jakarta mencapai 48% atau meningkat signifikan.
Dibanding PSBB minggu lalu di mana tingkat kemacetan hanya 34%.
Tren peningkatan kemacetan menjadi indikasi masyarakat yang semakin tak menghiraukan aturan dari PSBB.
Akademisi Universitas Indonesia.
Devi Rahmawati mengungkapkan, secara psikis faktor kebosanan dan empiris penyakit akibat virus corona.
Yang tak mereka temui langsung di lingkungannya membuat keyakinan diri bahwa upaya stay at home yang dilakukan selama ini sudah cukup.
Artinya sering kali kita mengabaikan aturan karena kita merasa ya udah nggak apa-apa, nanti besok-besok jangan begini ya.
Ya udah, ini nggak ada masalah, nanti diurus aja dan sebagainya.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta pun resmi memperpanjang PSBB di ibu kota.
Selama 2 minggu mendatang terhitung sejak 22 Mei hingga 4 Juni 2022.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan mengatakan perpanjangan selama 2 minggu merupakan kunci bagi Jakarta agar dapat keluar dari fase PSBB.
Anies memprediksi perpanjangan PSBB ini dapat menjadi yang terakhir bila warga Jakarta tertib berada di rumah.
Kemudian DKI Jakarta, gugus tugas DKI Jakarta menyampaikan kepada seluruh masyarakat bahwa Jakarta akan menambah PSBB.
Selama 14 hari, mulai tanggal 22 sampai dengan 4 Juni, dan ini akan bisa menjadi PSBB penghabisan jika kita disiplin.
Karena itu saya ingin sampaikan pada semua, jangan sampai kita harus memperpanjang lagi.
Kedisiplinan masyarakat yang semakin berkurang dikhawatirkan memperparah upaya bersama untuk memutus rantai penyebaran COVID-19.
Tim Liputan CNN Indonesia.